Warga, pasti sudah nggak asing lagi kan dengan makanan manisan?
Apalagi dengan manisan buah pastinya.
Aneka buah-buahan yang direndam dalam larutan gula selama beberapa waktu ini. Kalau tanpa
Kerap menjadi favorit banyak warga.
Tapi ini ada yang menarik.
Sebuah industri rumahan di Kudus, Jawa Tengah.
Membuat manisan dengan berbahan dasar sayur labu siam.
Proses pembuatannya pun cukup mudah.
Pertama, sayur labu siam yang sudah dicuci bersih dikupas terlebih dahulu.
Kemudian dipotong kecil-kecil.
Kemudian dicuci lagi.
Lanjut direbus sebentar untuk mensterilkan dan membuat layu labu siam.
Usai direbus, labu siam tersebut siap dikemas.
Pemikiran ini berawal karena anak saya nggak doyan sayur, dua-duanya.
Yang kuliah juga nggak doyan, yang kecil juga nggak doyan.
Padahal saya sama suami itu gemar sekali makan sayur gitu.
Jadi saya berpikir ini gimana caranya agar anak saya itu doyan sayur gitu.
Setelah saya pikir saya olah menjadi.
Manisan, ternyata anak saya suka.
Satu cup kemasan tersebut mampu bertahan hingga kurang lebih 8 bulan tanpa bahan pengawet.
Harganya pun cukup terjangkau, hanya Rp2.000 hingga Rp2.500 per cupnya.
Peminatnya pun hingga berbagai daerah luar Jawa.
Dan kini manisan sayur labu siam dijadikan makanan oleh-oleh khas Kudus.
Masih ingat dengan camilan legendaris yang satu ini?
Perpaduan antara pala dan gedang atau pepaya dalam bahasa Sunda.
Mempunyai cita rasa khas yang unik dan khas.
Perpaduan dari buah pala dan buah pepaya muda.
Selain enak, paladang juga memiliki khasiat yang baik bagi tubuh.
Seorang perajin rumahan di Kampung Sadamaya Kidul,
Desa Pete Condong, Kecamatan Cibeber, Kabupaten Cianjur.
Sukses memproduksi manisan legendaris yang mempunyai cita rasa asam dan manis ini.
Proses pembuatan manisan paladang hampir sama dengan pembuatan manisan kering lainnya.
Buah pala dan buah pepaya muda yang sudah dibersihkan kemudian diparut hingga halus.
Setelah dicampur menjadi satu,
Adonan yang sudah diberi pewarna makanan ini kemudian diaduk sambil dimasak.
Setelah matang, manisan paladang kemudian dibentuk bulat kecil-kecil.
Hingga kemudian dilumuri gula pasir.
Setelah selesai, manisan paladang kemudian dijemur beberapa jam.
Hingga akhirnya menjadi manisan paladang kering.
Bahannya dari buah pala sama buah pepaya.
Kalau bahasa Sundanya gedang.
Ke pasar, pasar tradisional, pasar induk Cianjur, ke pasar Cipanas, ke pasar Tanggeuh.
Jual sama di gerai juga di sini.
Untuk satu bungkus manisan peladang berisi 200 gram dijual mulai dari harga Rp10.000.
Selain dijual di tempatnya, manisan paladang juga dijual ke sejumlah pasar tradisional.
Serta pusat oleh-oleh.
Tim Liputan CNN Indonesia.